Dalam beberapa hari terakhir, warga Karawang dihebohkan rekaman video.
Yang menampakkan dua orang ibu yang melakukan kampanye hitam.
Terhadap pasangan calon presiden nomor urut 01.
Kedua ibu ini menyatakan jika terpilih kembali sebagai presiden,
Jokowi akan melarang kumandang azan dan melegalkan pernikahan sesama jenis.
Video dua orang ibu yang sedang berbicara dengan seorang pria.
Di sebuah rumah viral di media sosial.
Menggunakan bahasa Sunda, mereka mengimbau agar tidak memilih.
Pasangan calon presiden nomor urut 01 Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Pada Pilpres mendatang.
Mereka mengatakan jika Jokowi kembali terpilih sebagai presiden,
Maka tidak akan ada lagi suara azan berkumandang di masjid.
Selain itu, pernikahan sesama jenis juga akan dilegalkan.
Atas video ini, petugas gabungan Direktorat Reserse Kriminal Khusus.
Dan Kriminal Umum Polda Jawa Barat telah mengamankan tiga perempuan.
Hingga Senin siang, ES, IP, dan CW masih menjalani pemeriksaan intensif.
Dengan status sebagai saksi terperiksa.
Polisi masih melakukan penyelidikan untuk mengetahui motif ketiganya.
Terhadap yang bersangkutan, saat ini kita lakukan proses penyelidikan.
Tentu awalnya ini dengan ada kaitan tim Gakumdu menemukan.
Adanya video keresahan tersebut dan sedang dilakukan penyelidikan dan pendalaman.
Terhadap Undang-Undang Tindak Pidana Pemilu.
Bila terbukti melakukan tindak pidana pemilu berupa penyebaran berita bohong,
Ketiga wanita tersebut akan dijerat dengan Undang-Undang ITE dan pasal 14 ayat 2 KUHP.
Dengan ancaman hukuman pidana masing-masing 6 dan 3 tahun penjara.
Senin sore, tim pemenangan nasional Jokowi Ma'ruf secara resmi telah melaporkan masalah ini.
Ke Bareskrim Polda Jabar.
Pelaporan ini dilakukan agar ada efek jera kepada siapa pun yang mencoba-coba.
Untuk melakukan kampanye negatif terhadap calon mana pun.
Cawapres nomor urut 01 Ma'ruf Amin mengatakan.
Apa yang disampaikan oleh orang-orang dalam video tersebut merupakan hoax yang harus dilawan.
Ya, bahwa itu hoax, bahwa itu tidak mungkin, bahwa Pak Jokowi itu sangat hormat pada agama, pada Islam.
Nanti ada bukti.
Sementara itu, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno yang tengah berkampanye di Kupang, NTT.
Menyatakan ia belum menerima laporan mengenai video tersebut.
Sandi mengimbau agar pilpres tidak digunakan untuk menebar ujaran kebencian.
Belum mendapat laporan, tapi jangan kita gunakan pilpres ini untuk menebar ujaran kebencian.
Karena kita memang sudah berkomitmen untuk kampanye dengan damai.
Kampanye dengan sejuk, santun, dan itu yang sudah kami lakukan.
Direktorat Hukum dan Advokasi Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Akan mencari tahu secara detail kasus tersebut dengan mengirimkan beberapa pengacaranya ke Bandung, Jawa Barat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Dan saat ini kami sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Pol Truno Yudo.
Selamat malam Pak Yudo.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Yudo, yang terbaru.
Informasinya Bawaslu tidak menemukan unsur pelanggaran.
Kasus ini akan diteruskan atau tidak?
Lalu apa yang disangkakan kepada mereka ini?
Baik, kami jelaskan di sini dulu Mbak Putri.
Sebelumnya memang tentu dugaan awal kalau konten yang kita dapatkan.
Sesuai dengan pada akun Twitter Citra Wida 5.
Itu kita dapatkan memang soal itu adalah suatu serangkaian tindakan dalam beberapa

Ini ranahnya adalah Bawaslu.
Awal dari Bawaslu, tentu kita tindak lanjuti dengan tim Gakumdu.
Dan kita lakukan penyelidikan lebih dalam.
Namun dalam proses penyelidikan pada saat itu.
Kita juga melakukan serangkaian penyelidikan.
Yaitu terkait dengan Undang-Undang ITE.
Dan juga terkait dengan masalah undang-undang peraturan hukum pidana.
Di mana konten yang dimaksudkan tentu mengandung suatu hal yang menyebabkan keresahan dan ketidakbenaran.

Masih perlu dibuktikan pada saat itu.
Dengan perkataan-perkataan yang tentu kita ketahui bersama dalam konten itu.
Nah, perkembangannya untuk di Bawaslu.
Tentu ini dilakukan analisa-analisa dalam alat bukti.
Dan tentu juga bagi ketiga ibu itu.
Atas nama ES, kemudian atas nama IP dan CW.
Ini belum didapati ya, belum didapati adanya dugaan bahwasannya yang bersangkutan adalah merupakan tim suksesi ataupun kampanye.
Nah, namun demikian.
Direktorat Krimsus bersama dengan Polres Kerawang.
Ini melakukan serangkaian pendalaman tadi yang saya sampaikan adalah tentang Undang-Undang ITE.
Terus kemudian juga tentang undang-undang peraturan hukum pidana.
Nah, dikandung maksud di sini, setelah kita lakukan analisa,
Patut ya, patut diduga sejak semalam sekira pukul 22 itu sudah kita naikkan untuk penyidikan.
Dan kemudian kita tetapkan terhadap ketiganya berstatus sebagai tersangka.
Begitu Mbak Putri sementara ini.
Oke, soal Undang-Undang ITE, artinya ada apa informasi bohongnya atau apanya ini yang dibidik sekarang?
Ya, jadi terkait dengan informasi bohong, kalau konten yang kita saksikan bersama.
Itu ada serangkaian kata-kata yang dilakukan oleh saudari ES dan IP.
Yang kemudian direkam oleh CW dan kemudian diupload.
Di mana perkataan tersebut di antaranya adalah tentang.
Apabila salah satu pasangan calon ini ada, tidak akan ada lagi suara azan.
Ini konten yang pertama.
Yang kedua juga tidak akan ada lagi anak-anak mengaji.
Kemudian juga tidak ada lagi yang tiung ataupun jilbab.
Kemudian bisa dilakukan pernikahan sesama jenis.
Walaupun demikian, kami juga tim penyidik akan melakukan digital forensik.
artinya transkip dalam bahasa video nanti akan kita buatkan dalam berita acara
nanti akan kita buatkan dalam berita acara nanti akan kita buatkan dalam berita acara
Transkrip bahasa. Dan tentunya nanti kita juga ahli bahasa.
Kita mintakan pendapat. Begitu Mbak Putri.
Tapi ada juga yang mengatakan kalau Bawaslu tidak menemukan pelanggaran pemilu.
Polisi juga tidak masuk ke dalamnya. Tapi sekarang bisa.
Karena kemudian diterapkan di pasal lain, begitu berarti ya Pak Yudo?
Ya, kalau terkait dengan undang-undang tindak pidana pemilu.
Tentu itu ranahnya dari Bawaslu. Kita di dalam ranah Gakumdu juga ada Polri-nya juga.
Dan kita terkait dengan ada Gakumdu itu ada Bawaslu, ada Polri.
Dan juga ada dari kejaksaan.
Pak Yudo, kalau misalnya dilihat sebenarnya.
Kalau berdasarkan hasil screening kepolisian.
Seberapa masif sih ini kemudian sudah beredar?
Kalau misalnya dilihat jejak digitalnya misalnya.
Ya, ini merupakan bagian daripada forensik tentunya.
Kita masih menunggu dari pendapat ahli yang akan dimintakan oleh tim penyidik.
Saya meyakini dan kami juga selalu menekankan.
Tentang penyidikan ini, kita profesional dan prosedural.
Dan tentunya nanti kita mintakan pendapat ahli, termasuk ahli bahasa.
Karena kita transkripkan dalam bentuk berita acara nanti.
Sudahkah ada realnya dampak di lapangannya? Informasi yang Anda terima, Pak Yudo.
Ya, tentunya kita ketahui pada hari Minggu, ya, ini sudah sangat viral.
Terutama ini ada di WA WA ya, berkembangnya dari akun Twitter.
Terus kemudian berkembang, kita ketahui dan kita langsung lakukan penyelidikan.
Dan ini akan memunculkan tentunya potensi konflik.
Dalam arti Polri di sini, Polda Jabar melakukan tindakan preventif.
Dari artinya ada potensi konflik.
Kemudian kami Polda Jabar juga melakukan ini dalam rangka untuk menjaga tatanan demokrasi yang baik.
Dan berlaku di dalam Undang-Undang Negara Republik Indonesia.
Baik, Pak Yudo, terima kasih banyak.
Kabid Humas Polda Jawa.
Baik, terima kasih.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.